Tempat ini jauh lebih sibuk dari biasanya.
Sebagai salah satu tempat penyembelihan kurban Idul Adha di Arab Saudi.
Lebih dari 500 pekerja memproses hewan kurban.
Tahun ini setidaknya ada lebih dari 600 hewan kurban yang akan disembelih.
Ini adalah kambing yang siap disembeli dan sudah dipesan oleh pembeli melalui aplikasi.
Di Arab Saudi, salah satu cara apabila seseorang ingin berkorban.
Maka ia bisa membeli hewan kurban melalui aplikasi.
Seekor kambing seharga 850 Saudi Real atau setara 3.300.000.
Rupiah. Nah, ini adalah kambing yang sudah divaksinasi dan sudah diperiksa kondisinya oleh dokter profesional mulai dari mata,
Kuku, kulit, daging yang artinya siap untuk disembelih di Idul Adha.
Di tempat penyembelihan ini kami tidak diperkenankan merekam proses penyembelihan.
Namun Taufik Al-Ghamdi, Ketua Penasihat Media Adahi.
Menjelaskan penyembelih di tempat ini adalah penyembelih yang memenuhi syariat Islam.
Dan disebut syariati dan diawasi ratusan kamera pengawas.
Setelah disembelih, kambing dibersihkan, digantung, dan disterilisasi.
Bahkan setelah dibersihkan, suhu kambing tetap diperhatikan.
Sebagian kambing yang sudah disembelih disimpan di dalam.
Sebagian besar hasil sembelih disalurkan ke mustahik atau orang yang membutuhkan.
Selain untuk hewan kurban, binatang sembelihan di tempat ini bisa diperuntukkan.
Akikah, fidyah, dan sodakoh.
Vina Nabilah, Mekah, Arab Saudi.